Pendidikan dasar bebas biaya atau gratis tidak menjamin Indonesia terbebas dari anak putus sekolah.
Angka putus sekolah di Indonesia masih mencapai 2,5 juta kasus di tahun 2016.
Salah satu penyebab anak putus sekolah adalah godaan untuk bekerja.
Di Kecamatan Ratatotok, Minahasa Tenggara, anak-anak usia sekolah tergiur bekerja di pengolahan tambang emas.
Tidak sedikit yang membolos lebih dari 2 pekan dalam sebulan, bahkan terancam putus sekolah demi bekerja di tambang emas.
Di sinilah seharusnya anak-anak di Kecamatan Ratatotok berada setiap hari untuk menuntut ilmu.
Akan tetapi godaan hasil tambang emas berhasil menghasut sebagian anak usia sekolah di Kecamatan Ratatotok untuk meninggalkan kelas dan sekolah mereka.
Organisasi internasional UNICEF mencatat 2,5 juta anak Indonesia tidak dapat melanjutkan pendidikan.
Sebagian besar putus sekolah di tingkat menengah pertama.
Di Minahasa Tenggara, Dinas Pendidikan Kabupaten mencatat kasus putus sekolah masih terjadi di setiap kecamatan.
Alasan ekonomi selalu terlontar dan menjadi penguat para orang tua membiarkan anaknya berhenti sekolah.
Padahal, Dinas Pendidikan Kabupaten Minahasa Utara tidak hanya telah membebaskan biaya sekolah sampai tingkat SMP.
Tapi juga memberi tunjangan pendidikan untuk lulusan SMA sampai.
S3. Dalam kebijakannya antara
Selain mengalokasikan anggaran lewat APBD Kabupaten Minahasa Tenggara.
Siswa SMA besarannya 500.000 per siswa.
Itu diberikan langsung ditransfer ke rekening.
Siswa dan mahasiswa bersangkutan yang akan mengakhiri studi.
Ini semua atau ini juga adalah bagian dari upaya meminimalisir angka putus sekolah.
Salah satu jenjang yang rentan ditinggalkan siswa adalah SMP.
Di SMP Kristen Ratatotok, 1-3 siswa putus sekolah setiap tahun.
Sementara di seluruh Kecamatan Ratatotok, pada 2017 saja telah dilaporkan 26 kasus putus sekolah.
Vijay adalah salah satu siswa kelas 2 SMP Kristen Ratatotok.
Menurut pihak sekolah, anak keempat dari lima bersaudara ini sangat mungkin bakal mengikuti jejak tiga kakaknya yang sudah putus sekolah.
Ya, masalahnya cuma itu.
Mau dibilang itu sekolah gratis, iya toh?
Tetapi cuma tergiur dengan masalah tambang.
Hari ini dapat 100, sudah mulai hilang minat untuk sekolah.
Karena tergiur dengan uang, jadi sedikit ada yang menular.
Dia boleh nak sekolah, dia nak sekolah bisa dapat uang.
Kenapa saya harus sekolah?
Ketiga kakak Vijay berhenti sekolah saat kelas 3 SMP untuk menjadi penambang emas.
Kekhawatiran para guru terhadap Vijay bukan tanpa alasan.
Di sekolah, Vijay termasuk siswa yang sering membolos.
Bahkan Oktober lalu, Vijay tidak masuk 17 hari tanpa keterangan.
Selesai bersekolah, sejak siang sampai malam bahkan menjelang pagi, Vijay dan temannya justru berada di lokasi pengolahan emas ini.
Vijay bertugas mengisi dan mengeluarkan.
Material tambang emas yang dicampur air raksa dari tong atau tromol ini.
Hampir seluruh tubuhnya basah.
Sambil sesekali menahan dingin, Vijay terus bekerja demi mendapatkan upah.
Untuk setiap tromol yang dikerjakannya, Vijay dibayar Rp5.000.
Agar pendapatannya memuaskan, Vijay bisa mengerjakan 10-20 tromol seharian.
Untuk jeripayahnya, Vijay membawa pulang uang antara 50 sampai 100 ribu rupiah.
Kenapa kerja malam-malam?
Cari uang, buat apa uangnya?
Buat sekolah juga. Banyak teman-teman yang ikut kerja.
Teman sekolah ada berapa yang ikut kerja seperti ini?
Jika kelelahan, bukan tidak mungkin Vijay akan membolos sekolah esok pagi.
Namun Vijay mengakui tidak akan mengikuti jejak kakak-kakaknya dan masih akan melanjutkan sekolah.